Sempat kabur setelah menyekap dan membawa kabur kendaraan milik sopir taksi online.
Tersangka yang tertangkap warga dibawa ke kepolisian Resor Bandung.
Tersangka mengaku terpaksa melakukan aksinya karena kebutuhan ekonomi.
VK, 21 tahun, warga Garut, Jawa Barat hanya tertunduk saat digiring oleh petugas Satreskrim Polres Bandung Senin pagi.
Ia adalah tersangka penyekapan sopir dan pencurian mobil taksi online di kawasan Rancaekek pada Sabtu malam lalu.
VK tertangkap setelah dikepung warga pada Minggu siang kemarin di kawasan Rancaekek, Bandung.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti mobil milik korban yang sudah rusak, kunci, STNK, dan telepon seluler.
Ia mengaku terpaksa melakukan aksinya karena kebutuhan ekonomi.
Kalau kamu itu, kalau misalnya mobilnya kejual itu duitnya buat apa? Buat ngelamar kerja, masuk kerja.
Masuk kerja ya. Memang direncanakan mobil ini atau memang acak sih, asal-asal gitu? Berapa? Tadinya asal emang pesan Grab, order, jadi ya, jadi mungkin ini yang dapat. Order pesan Grab ya, pakai HP ya biasanya. Oh, yang
Kamu apain aja supir di dalam? Cuman cekek belakang aja, Bang. Cekek belakang. Kamu dalam dari mana? Ya? Tujuan pas pesen. Naik dari mana? Dari Dangdeur. Dangdeur. Kamu itu sama waktu kejadian itu kondisinya dalam posisi mabuk?
Sementara itu, Kepala Polres Bandung AKBP Indra Hermawan menyebut tersangka.
Sempat membawa mobil korban ke kawasan Garut untuk dijual.
Namun pada Minggu siang ketika kembali ke Rancaekek, ia dikepung oleh warga.
Ketahui bahwa dari TKP tersebut tersangka VK ini membawa kendaraannya ke arah Garut.
Di sana dia ini menawarkan kendaraannya, namun tidak laku, tidak ada yang beli.
Kemudian barulah keesokan harinya, sekitar jam 11, tersangka ini kembali ke arah Rancaekek.
Di mana ke rumah pacarnya, kemudian mengajak pacarnya untuk jalan-jalan.
Jadi itu kronologisnya bagaimana.
Sampai dengan ada di TKP.
Ketika dia sedang berjalan-jalan dengan pacarnya, berpapasanlah dengan korban.
Yaitu driver dari ojek online tersebut bersama dengan pemiliknya.
Di situlah kemudian kedua orang ini menghentikan kendaraan tersebut.
Mencoba menghentikan kendaraannya karena kendaraannya tidak dirubah.
Plat nomornya masih nomor aslinya.
Ketahui pada Minggu siang puluhan warga menghadang taksi online.
Hasil curian yang dikendarai oleh VK di Rancaekek, Bandung.
Warga mengetahui mobil tersebut hasil curian.
Setelah korban atas nama Sabto Dwi Cahyo.
Mengunggah foto mobilnya yang dicuri ke jejaring sosial Facebook.
Anggota Polsek Rancaekek yang datang ke lokasi kejadian akhirnya
Chandra Febriana, Bandung.